Langsung saja kami akan ajak Anda untuk bergabung ke Mabes Polri untuk mengikuti keterangan dari Boy Rafli Amar.
Sampaikan kepada floor hasil pengambilan bahan keterangan dari para ahli dan pelapor yang disampaikan oleh tim penyidik kepada floor. Jadi tadi sudah dibacakan semua penjelasan dari pelapor, saksi pelapor maksudnya, kemudian dari penjelasan dari para ahli.
Para ahli adalah para ahli dari pelapor, para ahli dari terlapor, dan dari korban.
Beberapa hal yang kita catat.
Dari Polri tadi, ahli dari Polri itu ada tercatat ada 7 yang hadir ya.
Kemudian dari ahli.
Yang mewakili pihak terlapor.
Terlapor itu ada 5.
Dan kemudian dari pihak pelapor, ahli pelapor ini ada 6.
Memang ada satu tidak hadir tapi digantikan oleh mereka yang ditunjuk bagi yang diundang.
Saat ini masih diberikan kesempatan oleh pimpinan gelar untuk menjelaskan.
Dari pihak tadi sudah selesai.
Dari pihak pelapor.
Bersama para ahli.
Jadi pimpinan gelar telah memberikan selama 1 jam kepada para ahli.
Termasuk di dalamnya dari pelapor.
Untuk menyampaikan terhadap hal-hal yang belum disebutkan dalam.
Berita acara terdahulu.
Jadi tadi sudah dilaksanakan.
Saat ini sedang berlangsung 1 jam.
Pihak pelapor.
Maaf, saya ulangi, terlapor.
Jadi dari pihak terlapor.
Yang juga diwakili oleh penasehat hukum.
Berikut para ahli yang direkomendasikan.
Saat ini sedang diberikan kesempatan untuk menjelaskan. Di kecil katanya Mbak Tuti, Mas.
Selama 1 jam.
Operator kamera Nata dimatiin ya.
1 jam itu.
Maka satu jam itu kurang lebih nanti pukul 17.
Jadi kemungkinan sholat maghrib nanti akan kita istirahat.
Kemudian akan dilanjutkan lagi.
Satu jam terakhir.
Yaitu dari pihak.
Jadi penyidik ada beberapa ahli yang dipilih oleh penyidik.
Yang nantinya juga akan diberikan kesempatan.
Selama 1 jam.
jadi satu jam
Kemungkinan besar itu tidak bisa dilaksanakan sebelum.
Dan setelah maghrib tentunya akan dilaksanakan istirahat.
Kepada para hadirin.
Dan kemudian akan dilanjutkan 1 jam terakhir.
Jadi mudah-mudahan ini.
Jadi estimasi kita.
Tentu nanti setelah 1 jam dari pihak.
Ahli yang ditunjuk penyidik.
Hal-hal yang ingin disampaikan kembali.
Maka tentu sangat.
Untuk menyampaikan semacam.
Jadi bukan kesimpulan.
Karena kesimpulan keseluruhan.
Seluruh timnya akan.
Pada malam hari ini.
Pada rekan-rekan semuanya.
Jadi itu sementara gambaran.
Nanti rekan-rekan cari tahu.
Sendiri ada beliau di dalam. Kan.
Keluar sini ya.
Jadi dalam konteks.
Lebih nyaman beliau.
Sementara ini untuk tidak disebutkan nama.
Tetapi rekan-rekan saya yakin.
Udah lihat semua.
Insya Allah besok akan disampaikan.
Berkaitan dengan status.
Status hukum apakah dapat.
Ditingkatkan ke penyidikan.
Itu besok. Mudah-mudahan.
Besok tidak lebih dari pukul 15.
Waktu dan tempat akan kita sampaikan ya.
Saya akan bicara dulu.
Dengan kabar eskrim.
Kira-kira dengan komposisi.
Dengan jumlah media sebesar ini.
Kita perlu tempat yang betul.
Ketua PBNU tidak duduk di dalam.
Beliau tadi hanya sedikit.
Kemudian tidak mengikuti secara keseluruhan.
Confirm tadi kita lihat.
Adalah dari Kompolnas ada 3.
Kemudian dari Ombudsman itu ada 3 juga.
Jadi ada enam.
Pengawas eksternal yang duduk.
Di meja tersendiri.
Kalau dari saksi pihak.
Yang dipilih penyidik.
Tentu semua adalah.
Berlatar belakang keilmuan ya.
Berlatar belakang keilmuan masing-masing.
Karena tetap ada tiga kategori itu.
Ada saksi ahli pidana.
Ada saksi ahli bahasa.
Dan juga ada.
Demikian juga dari masing-masing kelompok.
Menampilkan juga ada saksi ahli.
Agama, pidana, dan bahasa.
Jadi masing-masing diberikan.
Keilmuan yang dipilih oleh penyidik Polri.
Saya pikir kalau rekan-rekan cari tahu.
Itu tidak bisa disangsikan lagi.
Umumnya mereka adalah.
Doktor dan guru besar.
Yang tentunya memiliki kapasitas.
Sesuai dengan apa yang diinginkan.

tidak ketemu pidana atau tidak
Hasilnya pasti akan ketemu pidana atau tidak.
Tidak ketemu pidananya, masih ada ketidakpuasan masyarakat, jalur apa yang bisa ditempuh?
Teh.
Jadi kalau misal tidak perlu dijawab dulu.
Nanti itu besok aja kita lihat.
Kalau antisipasi ya sudah pasti.
Yang terpenting kita berpikir positif saja.
Kepada tim yang bekerja.
Dan juga kepada masyarakat kita.
Yang penting kita positive thinking.
Mari kita sama-sama melihat.
Semuanya tentu bisa lihat rekan-rekan.
Tidak ada segala sesuatu.
Semua serba transparan.
Dan beliau-beliau juga saling.
Jadi silahkan tentunya kepada masyarakat luas.
Kita tunggu dengan baik hasil ini.
Proses hukum yang berjalan ini.
Yang tentunya tentu diharapkan.
Dapat memberikan keputusan yang.
Dengan hukum.
Aku di negara.
Ahli dari luar negeri.
Semuanya adalah ahli dari Indonesia.
Oh iya, beliau dari.
Ada latar belakang dari Majelis Ulama juga.
Ada latar belakang dari.
Ada latar belakang dari.
Universitas Gadjah Mada.
Dan lembaga ahli bahasa.
Ada.
Beliau tidak hadir.
apa yang kamu siapakan
apa yang kamu lakukan
apa yang kamu lakukan
apa yang kamu lakukan
Tidak ketemu sama beliau.
Jadi nggak bisa jelaskan.
Kalau saya ketemu saya jelaskan juga tadi.
Terima kasih ya.
Kalau mau menunggu sampai selesai berarti.
Kita sama-sama di sini sampai pukul 20.
Lebih kurangnya saya rasa.
terima kasih selamat
Istirahat.
Kesimpulan itu dirumuskan malam ini.
Jadi semua adalah penyampaian kembali.
Penyampaian kembali apa yang telah disampaikan.
Dan penambahan terhadap kekurangan yang telah disampaikan.
Jadi intinya adalah gelar perkara itu adalah.
Terima kasih rekan-rekan.
ya demikian pak pak
Bagaimana mau istirahat, Pak? Ya.
Ya, demikian tadi keterangan dari Kadiv Humas.
Mabes Polri Irjen Pol Boy Rafli Amar.
Terkait gelar perkara kasus dugaan penistaan agama.
Yang diduga dilakukan oleh Gubernur DKI Jakarta nonaktif Basuki Cahayapurnama.
Boy Rafli menjelaskan bahwa hari ini
Tahapan-tahapan gelar perkara adalah mendengarkan.
Dari pihak terlapor maupun perlapor.
Dan juga dari pihak penyidik.
Masing-masing pihak diberikan waktu.
Sekitar 1 jam untuk memberikan pemaparan.
Terlapor, pelapor dan juga penyidik.
Diwakili oleh ahli bahasa.
Kemudian juga ada ahli tafsir.
Dan juga ahli pidana.
Dan dari seluruh kesimpulan.
Dari seluruh keterangan yang disampaikan.
Pada pukul 20 akan disampaikan pula.
Kesimpulan dari keterangan dari masing-masing pihak.
Baik terlapor, pelapor, dan juga pihak penyidik.
Dan gelar perkara ini kemudian akan dilanjutkan besok.
Ditargetkan bahwa kesimpulan.
Dari seluruh gelar perkara bahwa.
Kasus dugaan penistaan agama ini akan ditingkatkan.
Menjadi tahap penyidikan atau tidak.
Ditargetkan akan disampaikan kepada masyarakat.
Kepada publik pukul 15 waktu Indonesia Barat.
Dan kita akan tunggu sama-sama hasil akan seperti apa.
Apakah kasus dugaan penistaan agama ini akan ditingkatkan?
Statusnya menjadi.
sehingga gubernur nonaktif basuki cahayapurni

Nonaktif Basuki Cahaya.
ditingkatkan statusnya menjadi tersangka atau tidak
Ditingkatkan statusnya menjadi tersangka atau tidak.
Kita akan tunggu sama-sama besok.